Orang lain tahu.
Dengan apa yang sedang kita pikirkan.
Cuy akan kembali seperti biasa.
Itu yang saya suka dari kamu.
Kalau saya sudah ngobrol banyak sama kamu.
Beban pikiran saya banyak berkurang.
Kamu itu orangnya lugu.
Dan kamu bukan orang yang berpura.
Nanti jangan lupa ngomong sama Denny ya.
Ke mana si Ujang?
Ke mana saja kamu, Jang?
Di kantor RW.
Bukan di rumah dokter Clara.
Siap, Pak Ustadz RW.
Jangan kabur lagi.
Sepertinya ada yang ingin kamu tanyakan.
Nggak ada, Kang Bos.
Dari raut wajahnya.
Sepertinya ada yang kamu resahkan.
Gak ada, Kang Bos.
Nggak ada apa-apa.
Gak ada, Kang Bos.
Gak ada apa-apa.
Ceng, Wak mau minta bantuan nih.
Wah, mobilnya keren ya, Wak. Bantuan apa, Wak? Tolong cariin Wak.
Rumah. Gua mau pindah sini.
Jika kesalahan itu.
Dilakukan oleh orang kecil.
Kesalahan itu menjadi.
Dan kita berani.
Membicarakan kesalahan tersebut.
Tapi kalau kita.
Membicarakan kesalahan besar.
Yang menipu masyarakat.
Apakah kita berani?
Apakah kita akan
Mencensor diri kita sendiri.
Kita memperhalus bahasa kita.
Kita jadi kehilangan makna.
Bukan hanya kehilangan makna.
Tapi akan jadi salah makna.
Dan kita akan bertanya kepada diri kita sendiri.
Apakah kita adalah bagian?
Dunia terbalik.
Mau chat saja.
Masuk ke kamar. Duduk dulu. Ya, Kang Bos. Ucuy. Iya, Kang Bos. Kamu tahu apa itu kesetiaan?
Kesetiaan itu tidak meragukan apa pun dan tidak mempertanyakan apa pun.
Itulah kesetiaan. Jika ada yang berubah dari wajah kamu dan dari sikap kamu, orang
Lain yang melihat pasti akan bertanya-tanya. Dan jika orang yang bertanya itu adalah orang
Yang kamu sayangi, pasti kamu akan menceritakan semua.
Berjuang itu ibarat berada di dalam gua, kisah Al-Kahfi.
Orang lain tidak bisa melihat kita, tapi kita bisa melihat orang lain dengan terang benderang.
Jangan sampai orang lain tahu dengan apa yang sedang kita pikirkan.
Cuy akan kembali seperti biasa.
Itu yang saya suka dari kamu.
Kalau saya sudah ngobrol banyak sama kamu.
Beban pikiran saya banyak berkurang.
Kamu itu orangnya lugu, polos, apa.
Ibadahnya.